Pak Lemos mau bantu saya nggak?
Eh, enggak.
Kamu gak boleh masuk. Tunggu sini.
Dia nggak pernah macem-macem. Saya bersyukur.
Ke mana ya? Kok saya nggak pernah lihat?
Iya, suami ibu.
Suami saya sudah meninggal.
Kita hanya memiliki satu anak.
Pertanyaan saya bikin Ibu sedih ya?
Gak apa-apa, Citra.
Memang ini adalah kenyataan.
Saya sedih suami saya sudah meninggal, tapi.
Saya tetap harus.
Menghadapi setiap pertanyaan seputar suami saya.
Mau gak mau kan.
Saya tetap harus menjawab pertanyaan-pertanyaan itu.
Saya nggak tahu.
Kebetulan ada urusan.
Kenapa aku bisa begitu seceroboh itu ya?
Kayak ada yang disembunyikan.
Kayaknya dia sama Mas Roy juga masih berhubungan.

Aku
Aku
Aku

Aku
Dia yang ngasuh anak kamu selama ini.
Mari, silakan masuk, Mbak.
Mona sama Diego ke mana ya?
Rumah mana mereka masukin?
Kita cek aja satu-satu rumah orang.
Citra, kamu ngapain sembunyi-sembunyi di sini?
Jangan sampai Bu Andis lihat kita di sini.
Pak, saya itu lagi memata-matai Bu Andis.
Jangan sampai dia tahu kalau kita di sini ya, Pak ya.
Kayaknya banyak bohongnya.
Kayak kemarin buktinya saya baru tahu tiba-tiba dia masih ada hubungan sama Mas Roy.
Terus tadi dia juga sempat menyinggung soal keberadaan suaminya.
Oh, dia itu suaminya kemarin yang disebut-sebut waktu pernikahannya Mona kan?
Tadi saya sempat menyinggung soal suaminya.
Dia bilang sih suaminya udah meninggal.
Tapi dari cara dia ngomong.
Kalau suaminya itu udah meninggal.
Kayak ada yang ditutup-tutupi.
Terus tadi dia baru pulang.
Terus tadi saya lihat juga kayaknya dia mau pergi lagi.
Tapi saya nggak tahu ke mana.
Kecurigaan saya antara mau ketemu Mas Roy.
Atau mungkin dia mau ketemu suaminya itu.
jatuh diri ga
Ayo, ayo, ayo. Ini kamar.
Siapa? Tunggu aja.
Kamu gak boleh masuk.
Tunggu sini aja.
Bayi ini anak aku.
Kenyataannya sih ya.
Demi anak ini.
Kamu pasti bakal ngelakuin apa pun yang aku mau.
Ya kan, Mona?
Tadi taksi mereka berhenti di mana ya?
Gue juga gak tahu, gue gak ngeliat.
Yaudah gini aja ya.
Kita cari tahu keluarga sekitar. Mungkin mereka tahu.